Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Diduga dibawa lari kelompok berandal motor.
Dua orang anak perempuan di Tasikmalaya, Jawa Barat kembali hilang.
Salah seorang korban hilang setelah sempat mencuri uang Rp150.000 milik ayahnya.
Dua orang anak perempuan asal Desa Bugel, Ciawi, Tasikmalaya.
Kembali hilang sejak Selasa lalu.
Korban bernama Roro Rodiah dan Dede Nurilah.
Pelajar salah satu SMP serta SMK di kawasan Ciawi.
Kedua korban dikenal sebagai anak yang memiliki perangai cukup baik.
Dan tidak memiliki masalah di sekolah atau keluarga.
Karenanya keluarga tidak mengetahui mengapa kedua gadis ini meninggalkan rumah.
Sebelumnya Dede Nurilah sempat pulang ke rumah.
Dan mencuri uang milik ayahnya sebesar Rp150.000.
Ya, saya juga lagi itu, lagi ke kebun gitu.
Jadi nggak tahu pergi ke mana.
Tiba-tiba saya datang ke rumah, anak itu sudah nggak ada.
Katanya sempat bawa uang dulu, betul?
Iya, sempat ngambil uang dari dompet saya, 150.000.
Komisi Perlindungan Anak Daerah Kabupaten Tasikmalaya.
Menduga korban dibawa lari kelompok bermotor.
Berdasarkan keterangan saksi, korban terlihat meninggalkan kampung.
Mengendarai sepeda motor.
Hari ini KPAID Kabupaten Tasikmalaya mendapatkan laporan.
dari beberapa warga
kepala kepala pertahanan pertahanan pertahanan pertahanan pertahanan pertahanan
Yang menyampaikan bahwa anaknya yang usia 16 tahun dan 17 tahun.
Pendidikan SMP dan sederajat SMA.
Tidak pulang yang terhitung dari tanggal 27 sampai hari ini.
Berapa orang, Pak?
Ada dua orang, dua anak.
Dugaan, ini kita masih dugaan sementara.
Anak ini masih dibawa oleh geng-geng anak muda seperti itu.
Kita masih dalam pendalaman.
Pihak keluarga telah melakukan pencarian ke sejumlah tempat.
Namun korban tak kunjung ditemukan.
Keluarga akhirnya melaporkan hilangnya anak-anak ini pada kepolisian.
Beberapa pekan sebelumnya, 6 orang anak asal Pager Ageng juga hilang berhari-hari.
Mereka dibawa lari oleh anak punk dan ada yang dibawa lari kekasihnya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.